Saudara, pada musim mudik Idul Fitri 2024, Depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara alami kenaikan distribusi BBM hingga 15%.
Sebelum puncak arus mudik, Pertamina Plumpang akan fokus di daerah Jabodetabek.
Depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara menyebut ada kenaikan distribusi BBM jelang musim mudik Idul Fitri tahun ini.
Supervisor QQ Pertamina Patra Niaga Integrated Terminal Jakarta Plumpang, Muhammad Adi menjelaskan.
Di hari normal, Depo Pertamina Plumpang mendistribusikan 17 juta liter BBM.
Namun untuk momen mudik, BBM yang keluar bisa menyentuh 19 juta liter perharinya.
Adi menyebutkan untuk momen mudik distribusi BBM lebih banyak ke wilayah Jawa Barat.
Selama musim mudik ini ada peningkatan kuantitas atau permintaan untuk suplai ke SPBU.
Terutama untuk jalur-jalur mudik.
Untuk antisipasi itu sudah disiapkan untuk kantong-kantong SPBU dan suplai SPBU yang standby di sana.
Untuk jumlah penyaluran yang ada di depot Plumpang ini, untuk normalnya ketika nggak ada mudik itu ada 17.000 KL.
Tapi ketika sudah ada mudik ini,
Musim mudik ini 18.000 sampai 19.000 KL.
Hal senada juga dijelaskan oleh Sales Area Manager Pertamina Patra Niaga Jabode, Sadli Aryo Priambodo.
Sadli menyebutkan fokus Pertamina Plumpang sebelum puncak arus mudik, yakni di wilayah Jabodetabek.
Saya kemarin mengutip dari direksi sekitar 10% ya Mas, ya, 10-15% kita ada penambahan seperti itu.
Balik lagi, Jakarta akan ramai pada saat sebelum Lebaran atau sebelum mudik.
Kita akan build up stock dulu di Jakarta, tapi ketika sudah pergerakan sudah dimulai ke Jawa Tengah, Jawa Barat dan sebagainya, kita geser.
Volume itu kita geser untuk menjamin ketersediaan volume di wilayah-wilayah tersebut. Jadi.
Saat puncak mudik, Pertamina Plumpang membantu pasokan BBM ke wilayah Jawa Barat.